Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Sebelumnya ia telah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap penyaluran dana hibah KONI.
Jumat pagi, Imam Nahrawi memenuhi panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Usai menjalani pemeriksaan selama sekitar 8 jam, Imam Nahrawi keluar gedung KPK dengan mengenakan rompi oranye tahanan KPK.
Imam akan ditahan selama 20 hari guna kepentingan pemeriksaan. Sudah dimintai keterangan sebagai tersangka dan sebagai warga negara tentu saya harus mengikuti proses hukum yang ada. Dan saya yakin hari ini takdir saya dan semua manusia.
Takdirnya. Demi Allah, Allah itu maha baik dan takdirnya tak pernah salah.
Karenanya doakan saya mengikuti proses hukum yang sedang saya jalani ini.
Dan semoga semuanya berjalan dengan baik dan Indonesia tetap menjadi NKRI yang kita cintai.